Di Hari Batik Nasional kali ini ada yang spesial.
Perancang busana Anna Avanti mengapresiasi kain batik lewat model yang tidak biasa.
Mantan Menteri Perikanan dan Kelautan Susi Pujiastuti ini didapuk menjadi model rancangan busana batik Anna Avanti dengan latar belakang Pangandaran.
Dan untuk tanya-tanya lebih lanjut nih, kita sudah terhubung dengan perancang busana Anna Avanti.
Halo Bunda, apa kabar? Selamat Hari Batik, Bunda Anne.
Puji Tuhan, selamat Hari Batik juga. Salam senantiasa kuat dan tidak pernah menyerah untuk tetap berjuang di industri batik Indonesia.
Iya, pastinya Bunda. Nah, ini terlihat juga nih semangatnya Bunda dari beberapa waktu lalu.
Ini Bunda menggandeng Bu Susi Pujiastuti yang terlihat sangat menawan begitu, cantik sekali mengenakan rancangan Bunda.
Apa yang membuat Bunda memilih Bu Susi ini sebagai model di Hari Batik tahun ini, Bunda?
Ya, sebetulnya saya dan Ibu Susi Pudjiastuti ini kan sebetulnya bukan karena beliau siapa gitu, tetapi jauh sebelum beliau jadi menteri.
Saya sudah melayani beliau, jadi waktu beliau jadi menteri, tahunnya saya itu Susi Air.
Jadi saya tidak tahu sisi menteri.
Sehingga terus kemudian setelah beliau tidak lagi menjabat dan kemarin saya ke Pangandaran selama satu minggu.
Saya merasa bahwa mengapa kita tidak memberikan semangat juang untuk para pelaku industri batik Indonesia.
Bahwa menjadi siapa pun kita dan seperti apa pun kita, kita harus punya semangat juang yang tinggi.
Seperti itu yang ingin kita bagikan kepada rekan-rekan sahabat para pelaku industri batik Indonesia.
Iya, berarti semangat juang dan juga semangat yang tinggi ya Bunda, walaupun memang kondisi sulit sekarang.
Nah, kalau melihat rancangan Bunda ini,
Sepertinya sering sekali, lekat sekali dengan batik begitu.
Nah, sejak kapan Bunda mulai tumbuh kecintaannya terhadap batik dan seberapa jauh kecintaan Bunda Anne terhadap batik, Bun?
Ya, Anna Avanti berbicara tentang 30 tahun berkarya untuk Indonesia dan selama 30 tahun itulah batik menjadi nafas dan detak jantung karya saya yang tidak pernah berhenti sampai kapan.
Jadi batik itu adalah 30 tahun menjadi nafas karya saya.
Menjadi detak jantung yang menghidupkan inspirasi saya gitu.
Jadi kalau berbicara tentang batik dan Anna Avanti itu adalah sepanjang usia saya berkarya untuk Indonesia.
Baik, Bunda. Kalau begitu tadi Bunda juga menyebutkan semangat terhadap para perajin batik begitu di Indonesia.
Lalu seperti apa Bunda melihat saat ini upaya kreatif para perajin batik di Indonesia, Bunda?
Ya, semua bergerak.
Pemerintah juga memberikan satu kenyamanan dalam berdialog melalui Zoom.
Melalui banyak hal yang sehingga itu memantapkan langkah-langkah bagi para pelaku industri kreatif dan pelaku industri batik.
Yang memang benar-benar sedang dalam kondisi terpuruk dan butuh untuk pendampingan.
Oleh karena itu berjalan bersama, seiring sejalan, bahwa kita saling menguatkan.
Karena saya selalu mengatakan bahwa orang yang diberkati itu juga diuji, dan orang yang diuji juga diberkati.
Jadi pasti ada langkah-langkah yang baik walaupun dalam keadaan tidak baik.
Itulah gunanya mengapa kita harus berjalan seiring sejalan dan juga memberikan satu semangat juga kontribusi.
Supaya jangan pernah kita-kita ini merasa bahwa seperti kiamat kecil gitu ya.
Tetapi kita harus merasakan bahwa pandemi COVID-19 ini sebetulnya adalah kesempatan Tuhan memberikan waktu kepada kita.
Untuk introspeksi karya, apa yang salah, apa yang kurang, dan mungkin apa yang perlu dibenahi untuk ke depannya menjadi lebih baik.
Iya, betul sekali Bunda. Lalu di Hari Batik Nasional 2020 ini, apa harapan Bunda bagi para perajin batik di Indonesia?
Harapan saya adalah ketika kita merasa bahwa kita tidak bisa, kita harus merasa bahwa saatnya memang kita masih diuji.
Tetapi bukan berarti kemudian ujian ini akan terjadi dan tidak bisa mengangkat kita kembali.
Nah, oleh karena itu sebuah semangat juang yang tinggi dibutuhkan untuk selalu memompa kreativitas inovasi supaya jangan sampai mati.
Jangan sampai kita kehilangan nafas inspirasi sehingga nantinya akan membunuh semua daya, upaya, usaha, dan akhirnya kita akan runtuh bersama-sama.
Mari kita kuat untuk batik nasional Indonesia.
Ya, tentunya kita semua harus kuat begitu ya Bunda, semangat agar semangat batik tetap lestari di negeri ini.
Terima kasih Bunda Anna Avanti sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Newsroom.